Kita ke informasi lainnya, guna memperingati Hari Perhubungan Nasional, Kementerian Perhubungan pada Minggu siang.
Menggelar acara Hubfest 2023 yang diselenggarakan di Istora Senayan, Jakarta Pusat.
Acara ini merupakan ajang untuk bisa meningkatkan rasa kebersamaan dan jiwa segenap Korsa Kementerian Perhubungan.
Serta mitra kerja jasa perhubungan.
Hubfest 2023 Minggu siang berlangsung dengan meriah.
Acara yang diselenggarakan oleh Kementerian Perhubungan di Istora Senayan, Jakarta Pusat.
Untuk merayakan Hari Perhubungan Nasional atau Harhubnas ini dihadiri ribuan insan perhubungan.
Diawali dengan berbagai aktivitas seru yang digelar outdoor seperti penampilan brass band dan marching band.
Dari berbagai sekolah tinggi transportasi Kementerian Perhubungan.
Dari berbagai daerah.
Selain itu, juga terdapat fun zone untuk keluarga dan berbagai kegiatan asik di booth.
Acara Hubfest sendiri bertujuan untuk meningkatkan rasa kebersamaan dan jiwa korsa insan perhubungan.
Bersama mitra kerja Jada Perhubungan.
Sejumlah hadirin pun menyampaikan apresiasinya atas penyelenggaraan acara ini.
Yang menyemangati mereka untuk terus memajukan transportasi di Indonesia.
Karena di Harhubnas ini dengan tema melaju untuk transportasi maju.
Itu tuh membangun semangat para kami taruna-taruni untuk mengembangkan SDM.
Dan mengembangkan transportasi yang lebih maju lagi.
Usai kegiatan outdoor, acara Hubfest 2023 selanjutnya bergeser ke dalam Istora Senayan.
Dengan berbagai kegiatan yang tak kalah seru.
Seperti pertunjukan tari dan musik.
Serta drama musikal bertajuk Gemilang Transportasi Indonesia.
Yang diproduksi Dharma Wanita Persatuan Kementerian Perhubungan.
Selain itu, para peserta juga diajak untuk berjoget bersama beberapa lagu.
Yang menggoyang seisi Istora.
Dalam acara ini juga diserahkan hadiah untuk kompetisi olahraga.
Dan ASN Kementerian Perhubungan terbaik.
Salah satu pemenangnya, Estiara, yang dinobatkan menjadi ASN muda berbakat.
Saya mengapresiasi sekali Kementerian Perhubungan, Bapak Budi Karya Sumadi dan jajaran.
Yang memberikan kesempatan kategori ASN muda berbakat.
Sehingga harapan saya para ASN, ASN muda atau yang mau jadi ASN juga semangat nih.
Bisa berkontribusi meskipun masih muda seperti itu.
Acara kemudian ditutup dengan penampilan band Gigi yang membawakan sejumlah lagu hitsnya.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi ikut menyumbang suaranya.
Di atas panggung menghibur para peserta acara.
Ditemui usai acara, Budi menyampaikan acara ini untuk meningkatkan kekompakan insan perhubungan.
Dalam rangka mewujudkan Indonesia Emas 2045 yang hanya bisa dicapai melalui kolaborasi.
Kita ingin semua insan perhubungan itu tidak saja bekerja.
Tapi berbuat dan apa yang dilaksanakan itu deliver.
Nah, untuk mencapai itu maka kita harus kompak, kolaborasi.
Kolaborasi nomor satu.
Oleh karenanya kita bikin bonding di sini, bikin kolaborasi di sini.
Ada persamaan yang sama, ada semangat yang sama.
Lalu memberikan suatu output apa yang kita buat deliver.
Menteri Perhubungan menambahkan sebagai negara kepulauan yang memiliki
Jarak lebih panjang dari benua Eropa.
Memang menjadi suatu tantangan untuk menghubungkan satu wilayah dengan wilayah yang lain.
Oleh karena itu, Kementerian Perhubungan terus menyiapkan insan perhubungan.
Yang punya mobilitas dan komitmen tinggi untuk mempersiapkan Indonesia Emas.